Hai, aku denger kamu baru kena PHK.
Gimana kondisi kamu sekarang?
Sedih deh, masa pandemi ini kita nggak cuma harus menghadapi virus.
Tapi lapangan kerja juga ikut tergerus.
Banyak karyawan yang kehilangan pekerjaan.
Karena banyak sektor usaha yang nggak bisa berjalan.
Tapi aku percaya ketika satu pintu rezeki tertutup,
Ada pintu lain yang terbuka.
Kuncinya, asalkan kita nggak berhenti berusaha.
Kamu udah coba melamar kerja ke mana aja?
Nanti aku pasti bantu sebarin.
Eh, gimana kalau coba tawarin jasa kamu sebagai pekerja lepas dulu?
Aku yakin banyak orang yang membutuhkan tenaga kamu.
Apalagi bakatmu dalam desain udah gak diragukan.
Nanti daftarin jasa desainmu jadi merchant QRIS juga.
Biar klien-klien nggak ribet untuk pembayarannya.
Soalnya, kalau kode QR-nya pakai QRIS,
Aplikasi pembayaran atau bank yang beda-beda.
Semuanya bisa scan atau unggah kodenya.
Cara lengkapnya lihat di www.bi.go.id ya.
Nah, sambil nunggu panggilan di tempat baru,
Siapa tahu kamu malah bisa buka lapangan kerja baru.
Pokoknya, aku siap deh jadi pelanggan jasamu yang pertama.